Lu kenapa tadi nggak ngajak Bang Pang juga? Emang lu berani?
Biarin aja. Ntar juga kalau udah adem, Bang Faang juga bakalan sholat lagi kok. Udah, udah dulu ah.
Astagfirullahaladzim. Kayaknya mereka mau tawuran, Bah. Ayo kita.
Loh, kok pada berhenti di sini sih? Bang.
Sholat dulu, Bang, di masjid. Masa ya golep dosa, Bang. Eh, yang lain sholat.
Eh, Rick, lu malah rebahan. Lu nggak sholat, Rick?
huannak anak atau seperti itu mengatasi
Mereka tuh udah lurus.
Maksud abang, kita nggak punya iman.
Saya keluar kota sebentar, pas balik, mereka semua sudah pada berubah.
Pokoknya saya mau anak-anak sama seperti yang dulu.
Kayaknya kita salah nih, Tom.
Salah kenapa sih lo, Vi?
Iya, makasih, Mas. Iya.
Pang itu kondisinya lagi sensi sama dia.
Ngapain juga dikasih tahu.
Tapi gue jadi kesian sama tuh anak berdua.
Ngapain sih lu kesianan sama orang?
Mendingan lu kesianin diri sendiri, no.
Badan lu udah kurus kering gitu.
Omongan lu ya, diayak dikit.
Manusia itu kodratnya harus makan.
Lu kenapa tadi nggak ngajak Bang
Ntar juga kalau udah adem.
Dah, udah dulu ah.
Kayaknya mereka mau tawuran, Bah.
Ayo kita sholat di masjid lain aja.
Ayo.
Pak, pak, pak, pak.
Pak, Pak, Pak.
Bu, bu.
Ada apa ya?
Ada apa, Teh?
ada apa teh
Ngapain pada lari sih?
Kiamat sebentar lagi.
Kiamat sebentar lagi.
Kiamat sebentar lagi.
Apa sih ya?
Kiamat sebentar lagi.
Makin ganteng tuh orang.
Kiamat sebentar.
Iya, Mat. Sebentar.
Kok kamu sekarang dimanggil?
eh lo kan ke sengkam dulu madi
Sungkem, sungkem, sungkem, sungkem.
Sebentar lagi kiamat.
Sebentar lagi kiamat.
Apa yang gak lapar, Mak?
Kenapa sih tiba-tiba bersedih mulu?
Kalau ada masalah kan bisa cerita sama emak.
Kalau kagak soal Wianti makan nih bubur.
Lu apa tega sih emak udah capek-capek bikin bubur.
Ini bubur dianggurin kagak dimakan.
ini ayam yang banyak ya
Oh.
Iya.
aku mau datang ke rumah

Seneng banget sih ngeliat temen susah.
Awas lu ya, kalau kayak gitu-gitu lagi.
Lu ngapa sih?
Eh, kata dia kita itu harus jaga silaturahmi.
Ngerti kagak lu?
Gue kagak mau.
ini lu kok agak takut apa
Tapi hidup tuh akan terasa hampa ya kalau kagak ada Wali Sinar.
Eh, ngapa jadi sewot lu sama gua?
Mendingan lu cek.
Jangan-jangan lu belum mandi.
Kalau udah mandi pun lu belum bersih mandinya.
Jadi bau no kecium sama dia.
Jadi dia bisa tahu nyium.
Bau sih lu. Sembarangan lu.
Lu udah pakai ke bank belum?
Dah, capek gua ngomong sama lu.
Gue cabut ya.
Siapa itu malam-malam?
Ini rumah Ovi.
Saya tadi tanya-tanya sama orang, katanya di sini.
Cerita lah. Ketemu apa di jalan?
Kuntilanak apa genderuwo tuh.
Iyalah bang, kasih pesan lah buat kita di sini.
Gak ada sih.
Tapi selama gue pergi,
Gue melihat ada yang berubah.
Kita harus sangar.
Dan kita harus punya wilayah.
Itu baru kita.
itu baru kita
Tempat ini bagus.
Katanya kamu yang bangun.